Setelah sempat menganulir tata tertib DPD yang mengatur masa jabatan pimpinan DPD hanya 2,5 tahun.
Keputusan pimpinan Mahkamah Agung yang mengambil sumpah Usman Sabtaodang sebagai pimpinan DPD yang baru.
Memunculkan pertanyaan besar dari segi hukum dan logika akal sehat.
Perlawanan politik pun siap dilancarkan pihak-pihak yang tersingkir dari empuknya kursi pimpinan dewan.
Setelah sempat diragukan akan dilantik atau tidak,
Selasa malam lalu, Wakil Ketua Mahkamah Agung Suwardi memandu Usman Sabtaodang mengucapkan sumpah jabatannya.
Sebagai Ketua DPD periode 2017 hingga 2019.
Hal ini memunculkan pertanyaan besar mengenai sikap dan independensi MA.
Dalam menyikapi polemik perebutan jabatan pimpinan DPD ini.
Pasalnya, Mahkamah Agung sebelumnya membatalkan peraturan DPD nomor 1 tahun 2016.
Dan Peraturan DPD Nomor 1 Tahun 2017.
Yang mengatur perubahan masa jabatan pimpinan DPD.
Dari 5 tahun menjadi.

Pasalnya kedua tatib ini dinilai bertentangan dengan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011.
Harusnya dengan putusan Mahkamah Agung itu.
DPD tidak punya dasar hukum untuk memilih pimpinan yang baru.
Namun pada Selasa dini hari, 62 dari 132 anggota DPD bergeming.
Dan secara aklamasi memilih Osman Sabtaodang, Nono Sampono, dan Darmayanti Lubis.
Sebagai pimpinan DPD yang baru.
Mantan Ketua Mahkamah Agung Harifin Tumpa mengaku heran.
Dengan sikap MA yang tetap mengambil sumpah.
Osman dan kawan-kawan.
Ini sama saja MA membenarkan pihak yang menentang putusan hakim yang sudah final.
Perlawanan juga ditunjukkan pimpinan DPD yang tersingkir.
Gusti Kanjeng Ratu Hemas mempertanyakan tindakan Wakil Ketua Mahkamah Agung Suwardi.
Yang melakukan pengambilan sumpah terhadap Usman.
Menurut Permaisuri Keraton Yogyakarta tersebut.
Situasi yang memanas belakangan ini menunjukkan kondisi DPD.
Yang sudah berada di luar batas nalar politik dan juga hukum.
Emas memberikan waktu 1 x 24.
Jam kepada Suwardi untuk menjelaskan tindakannya menyumpah Usman.
Jika kemudian Wakil Ketua Mahkamah Agung.
Yang Mulia Suwardi tidak dapat menjelaskan ke publik secara rasional.
Dalam waktu 1 kali 24 jam.
Alasan dibalik tindakan pengambilan sumpah tersebut.
Maka demi menjaga keluhuran martabat dan kewibawaan Mahkamah Agung.
Kami minta dengan segera Mahkamah Agung untuk membatalkan.
Tindakan pengambilan sumpah tersebut.
Usman Sabta yang baru saja dilantik sebagai ketua DPD.
Malah membuka kemungkinan untuk melaksanakan apa yang menjadi putusan MA tersebut.
Dan kita harus penuhi apa yang diperintahkan oleh MA itu.
Kita menghargai keputusan.

Ya itu boleh-boleh saja.
Nanti kita bahas kembali.
Kita adakan paripurna baru.
Legislatif baru yang memenuhi keinginan MA itu sendiri.
Apa yang dipertontonkan para politisi dan penegak hukum?
Dalam polemik perebutan kursi pimpinan DPD ini.
Sesungguhnya mengolok-ngolok logika akal sehat publik.
Sudah seharusnya Mahkamah Agung dan DPD memberikan penjelasan yang gamblang.
Terkait hal ini.
Sehingga tidak memunculkan.
Dampak krisis ketatanegaraan yang serius ke depannya.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ada jejak kelam yang tertinggal pasca pelantikan jajaran pimpinan baru DPD RI.
MA yang sebelumnya sudah menganulir tata tertib jabatan pimpinan DPD 2,5 tahun.
Kembali menjadi 5 tahun sesuai tata tertib semula.
Malah melantik pimpinan yang baru yang notabene menginginkan jabatan pimpinan DPD hanya 2,5 tahun.
Dan untuk membahasnya malam hari ini sudah hadir bersama saya saat ini Ahmad Nawardi.
Merupakan senator anggota DPD dari Provinsi Jawa Timur. Selamat malam.
Selamat malam, Mas Indra.
Kemudian ada Erwin Natosmal Umar, peneliti dari Indonesia Legal Roundtable. Selamat malam.
Mas Erwin. Dan sudah bergabung melalui sambungan telepon ada Profesor Gayus Lumbun.
Yang merupakan Hakim Agung. Selamat malam, Prof Gayus.
Ya, selamat malam.
Baik, Prof Gayus.
Saya mulai dari Anda terlebih dahulu karena saya ingin melihat apa yang dilakukan MA kemarin.
Saat ini itu menuai pro dan kontra begitu di kalangan masyarakat maupun anggota DPD sendiri.
Bagaimana Prof Gayus melihat pelantikan ketua DPD kemarin?
Sementara dalam prosesnya diwarnai juga sebenarnya polemik antara perlukah ada pemilihan pimpinan yang baru.
Ataukah menjalankan putusan MA terkait dengan uji materi tatip tersebut?
Yang memutuskan agar kembali ke tatib 2014, artinya pimpinan yang lama tetap menjabat sampai 5 tahun begitu.
Ya, saya menyampaikan ini secara pribadi. Jadi sebagai pribadi Hakim Agung.
Menyampaikan saya sebagai informasi pada publik untuk edukasi.
Pertama mengenai pelantikan.
Baik, Prof Gayus kita tahan dulu ya, kita perbaiki dulu sambungan komunikasi dengan Prof Gayus Lumbun.
Ada terkendala sinyal mungkin ya, sehingga tidak jelas nanti penjelasan dari Prof Gayus.
Saya kembali ke Mas Nawardi sekarang.
Mas Nawardi, saya lihat kemarin gambarnya marah-marah di DPD.
Kemudian sekarang ujungnya adalah ada pro kontra juga ini.
Ada yang menilai bahwa pelantikan itu ilegal, kata Bu GKR Hemas ya hari ini mengatakan seperti itu.
Tanggapan Anda seperti apa?
Pertama, saya ingin mengklarifikasi bahwa saya tidak marah.
Justru saya naik podium, terpancing mereka ingin menyerang saya. Lah itu.
Ya saya kan tetap aja seharusnya kan biarkan saya berbicara itu, menyampaikan itu kan selesai.
Waktu itu memang sidang belum dimulai ya?
Sidang kan belum dimulai, belum formal kan, boleh kan kita berbicara.
Mereka sudah tidak memperbolehkan.
Nah, itu pertama.
Yang kedua ingin saya sampaikan dan meluruskan informasi yang berkembang yang selama ini bahwa.
Dasar kita pemilihan DPD RI kemarin itu adalah keputusan DPD nomor 45.
Tentang masa perpanjangan pimpinan DPD RI.
Dan pasal 58 Peraturan DPD RI nomor 3 tahun 2000.
Tentang tata tertib yang ditandatangani.
Oleh pimpinan sementara DPD RI.
Nah, kita sebenarnya sudah di dalam pasal pasal yang paripurna kemarin.
Kita sudah sepakat semuanya bahwa keputusan MA yang mencabut tentang Tatib nomor 1 2000.
Kita lalui dan kita putuskan bahwa kita sama dengan ma.
Kok bisa samanya gimana Mas Mawar? Bisa dijelaskan tidak?
Kita patuh dengan keputusan ma itu.
Sehingga karena kita patuh pada putusan MA, maka seluruh anggota DPD RI yang bersidang pada waktu itu.
Sepakat mengikuti apa yang diputuskan oleh MA.
Lalu muncullah pada sidang paripurna yang dipimpin oleh AM Fatwa sebagai pimpinan sementara.
Dan Ibu Riri Damayanti itu.
Sekaligus diputuskan untuk menciptakan peraturan baru nomor 3 tahun 2000.
Jadi dasar kita pemilihan dasar kita pemilihan itu bukan dengan tatib nomor 1, tetapi tatib nomor 3.
Yang baru dibuat kemarin dalam paripurna sebelum pemilihan. Diputuskan.
Diputuskan di dalam rapat paripurna seperti itu.
Itu quorum itu waktu itu ya?
Quorum di rapat di dalam internal kita, mekanisme internal.
Kenapa tidak kembali yang tatip 1 yang 2014 itu?
Karena tatib 1 sudah diputus tidak berlaku.
Di putusan ma begitu memang?
Minta dicabut oleh MA dan sudah kita sepakati dan sudah kita cabut lewat putusan paripurna.
Jadi putusan MA itu sebenarnya mencabut tatip yang 2017 yang.
Nomor 1 sama yang 2016.
Sama yang 2014.
Ma memerintahkan kepada pimpinan DPD untuk mencabut.
Nah, keputusan itu kita cabut akhirnya.
Ya, kita harus patuh kepada pimpinan, kepada putusan MA, dan saat ini dengan adanya sumpah jabatan tersebut.
Kita juga harus patuh apa yang dilakukan oleh MA yang telah melakukan sumpah jabatan.
kita beritahu terlebih dahulu ya nanti kita akan melihat pendapatan
Pendapat dari Bu Nurmawati Dewi Bantilan yang merupakan senator dari Sulawesi Tengah.
Ya, Sulawesi Tengah.
Kami akan mencoba nanti melalui sambungan telepon, tapi kami harus break terlebih dahulu.
Sekarang mencoba menyapa Bu Nurmawati Dewi Bantilan yang merupakan anggota DPD dari Sulawesi Tengah.
Selamat malam, Bu Nurma.
Bu Nurma, bagaimana Anda melihat pelantikan pimpinan DPD yang baru saat ini?
Anda setuju ataukah bagaimana?
Untuk proses pelantikan yang dilakukan pada pimpinan DPD RI yang berlangsung semalam itu.
Itu tidak sah.
Kenapa alasannya, Bu?
Karena proses yang dihasilkan melahirkan pimpinan DPD RI ilegal tersebut.
Itu cacat mekanisme, cacat prosedural, dan itu melanggar hukum.
Kenapa saya katakan melanggar hukum?
Karena kami patuh dengan putusan MA nomor 38 garing.

Dan nomor 20 P garing hum garing 17.
Yang mana arti dari menjalankan putusan MA tersebut itu membatalkan peraturan DPD RI nomor 1 tahun 2017 tentang tata tertib.
Dan peraturan DPD RI tahun 2016 juga tentang tata tertib.
Bu Nurma, saya potong dulu Bu Nurma.
Dibatalkannya, dicabutnya dengan tidak berlakunya peraturan DPD RI nomor 1 tahun 2016.
Tentu kami kembali kepada peraturan DPD RI nomor 1 tahun 2014 tentang tata tertib.
Di putusan MA-nya, Bu Nurma, saya potong dulu Bu Nurma.
Bu Nurma saya potong dulu, ini biar clear ya.
Karena kedua-duanya Pak Nawardi tadi juga sudah menjelaskan.
Bu Nurma juga menjelaskan kok sama tapi beda akhirnya.
Samanya di mana? Samanya patuh pada putusan MA.
Tapi ujungnya kok beda, yang satu mengatakan sah, yang satu mengatakan ilegal.
Bu Nurma mengatakan ilegal.
Disebutkan tadi cacat prosedural.
Sehingga ketika putusan MA mencabut Tatip 1 2016 dan Tatip 1 2017.
Anda sebut kembali ke tatip 1 2014.
Apakah di putusan MA detil disebutkan kembali ke tatip 1 2014?
Iya, karena pimpinan DPD RI sesuai dengan putusan Mahkamah Agung.
Telah menjalankan putusan tersebut lewat rapat pimpinan DPD RI.
Dan itu sudah disahkan dalam Panmus.
Yang mana kembali kepada Tatib DPD RI nomor 1 tahun 2000.
Nah, dalam tatib DPD RI tahun 2014 itu, itulah yang kami pakai.
Nah, sementara teman-teman senator yang saya hormati, Pak Nawardi,
Itu melakukan proses selanjutnya yang tidak memakai dengan Tatib nomor 1 tahun 2000.
Nah, dalam putusan MA disebutkan ada kembali ke tatip 1 2014 tidak?
Tidak menyebutkan, tetapi sesuai peraturan yang ada di DPD RI.
Otomatis dengan tidak berlakunya dua tatib tersebut, yaitu tatib tahun 2016.
Dan Tata Tertib DPD RI tahun 2017.
Yang ada itu yang berlaku adalah Tatib nomor 1.
Tahun 2014. Tidak ada tatib yang lain.
Baik, Pak Nawari ditanggapin dulu sebelum saya ke narasumber yang lain.
Jadi yang saya hormati Ibu Nurma ya.
Saya ingin meluruskan kembali bahwa di putusan MA tidak ada satu pasal pun yang menyebutkan.
Harus kembali ke Tatib 1 2014, itu satu.
Yang kedua, bahwa pimpinan DPD RI.
Menandatangani secara sepihak suatu keputusan mengembalikan kepada Tatib 1 2014.
Nah, di dalam tatib kita disebutkan bahwa apa pun keputusan pimpinan.
Pimpinan itu sebuah alat kelengkapan, sama dengan alat kelengkapan komite dan yang lainnya.
Fungsinya hanya sebagai hanya speaker, juru bicara DPD.
Nah, ketika membuat suatu keputusan penting.
Yang terkait dengan tatib, terkait dengan nasib lembaga.
Maka keputusan itu harus disampaikan dan minta persetujuan forum paripurna.
Nah, keputusan itu belum dimintai, keputusan yang sepihak itu belum diparipurnakan.
Artinya belum berlaku itu.
Bagaimana Bu Nurma, keputusan pimpinan yang kemudian mengembalikan ke tatip 2014 itu sendiri belum pernah diparipurnakan rupanya.
Mungkin Pak Nawardi lupa atau terlewatkan atau membuat penafsiran sendiri terhadap peristiwa yang terjadi.
Sudah sangat jelas dari menjalankan dua keputusan ma.
Itu kita tidak memiliki tatip yang lain selain tatip 2000.
Sehingga otomatis itu yang digunakan.
Dan lewat rapat panmus.
Dan pada rapat paripurna tanggal 3 April.
Itu sudah disahkan.
Karena sesuai dengan surat keputusan MA.
Yang mana memberikan tugas kepada pimpinan DPD RI untuk mencabut dua tatip tersebut.
Jadi dalam hal ini yang ditugaskan itu adalah pimpinan DPD RI, bukan DPD RI.
Nah, untuk pimpinan DPD RI.
Yang diberi tugas sesuai dengan keputusan dari Mahkamah Agung.
Tentu dalam rapat pimpinan DPD RI yang dihadiri oleh tiga pimpinan.
Ketua Pak Muhammad Saleh dan Wakil Ketua GKR Hemas dan Prof. Muhammad Faruk.
Itu sudah jelas sekali dalam keputusan rapim itu yang dibawa pada rapat musyawarah.
Itu sudah.
Jadi maksudnya tidak perlu diparipurnakan, Bu?
Tidak pernah diparipurnakan itu, Bu.
Jadi pendapat Ibu tidak perlu diparipurnakan ataukah bagaimana?
Ataukah ini memang hanya wewenang pimpinan menurut Bu Nurma? Singkat saja, Bu.
Ya, jadi sesuai dengan keputusan dari MA yang menugaskan pimpinan.
Jelas-jelas kepada pimpinan DPD RI, bukan DPD RI. Tentu.
Ini adalah tugas dari pimpinan.
Baik, baik Bu Nurma, kita tahan dulu ya Bu Nurma.
Apa yang disampaikan oleh Pak Nawardi.
Bahwa mekanisme di DPD RI itu adalah disipur.
Dan selanjutnya itu ditindaklanjuti setelah selesai rapat.
Baik, Bu Nurma, kita gantian dulu ya Bu Nurma ya. Bu Nurma.
Bu Nurma, kita gantian dulu. Kita tahan dulu, Bu Nurma.
Dan sidang paripurna tanggal 3 April itu sudah dibacakan, sudah disampaikan.
Dan sudah diketok palu. Sehingga otomatis yang dipakai itu adalah Tatib nomor 1 tahun 2014.
Baik, Bu Nurma, ini kita berbagi argumennya ya.
Karena kalau saya lihat ini nanti akan jadi debat kusir.
Saya akan langsung bertanya kepada Profesor Gayus Lumun.
Prof Gayus, jadi dalam putusan itu disebutkan menarik atau membatalkan.
Tatib yang dipermasalahkan ya. Jadi tatib 1 2016 dan tatib 1 2017 ya.
Nah, tapi menjadi perdebatan apakah kembali ke yang 2004.
Yang artinya berlaku pimpinan yang masih berlaku sekarang ini.
Ataukah kemudian memilih membuat tatib baru begitu?
Karena di putusan itu tidak disebutkan kembali atau tidak.
Bagaimana pendapat Anda, Prof Gayus?
Ya, yang pertama saya harus menjelaskan bahwa apa yang saya sampaikan ini.
Adalah pendapat pribadi saya sebagai hakim agung.
Dalam rangka memberikan kontribusi informasi dan edukasi kepada masyarakat.
Untuk membaca undang-undang.
Jadi saya tidak mencampuri putusan hakim di undang-undang.
Tetapi saya lebih kepada mencoba memberikan.
Memberikan pandangan saya mengenai bagaimana undang-undang ini berbunyi.
Putusan ini berbunyi. Ya.
Nah, yang pertama, putusan pengadilan itu adalah hukum yang konkret.
Sementara undang-undang dibahas tadi di panjang lebar itu adalah yang abstrak.
Nah, dalam hal ini atau dalam hal berkaitan dengan apa yang dibahas.
Mengenai sampai dengan pelantikan nantinya.
Itu kalau kita membaca ada berapa error yang dipersoalkan di masyarakat.
Kita menganggap sebagai clerical error atau error pada tataran pekerja atau administrasi.
Ini sudah terselesaikan karena web Mahkamah Agung telah menerbitkan sebuah putusan yang betul.
Dengan memperbaiki error-error yang sifatnya clerical itu.
Tetapi kalau dipertanyakan kenapa kok dilantik?
Padahal putusan Mahkamah Agung sudah membatalkan tatib nomor.
Tatib yang disebut tadi adalah tatib nomor 1 tahun 2016.
Ini muara dari persoalan.
Pelantikan dipimpin oleh secara sumpah jabatan oleh Mahkamah Agung.
Itu tidak berdiri sendiri. Di
Di situ ada lembaga presiden dengan SK-nya tentu yang semestinya.
Kemudian ada pimpinan lembaga tersebut.
Ada tiga di situ.
Dari tiga lembaga ini tentu terdiri dari ahli-ahli hukum dan ahli-ahli yang lain.
Administrasi yang ada di sana.
Jadi kesalahan itu tentu menjadi pertanyaan dan jawaban.
Yang akan saya kemukakan adalah.
Kalau kita meneliti amar putusan.
Sebut saja putusan nomor 20 P HUM.
Tahun 2017 tanggal 29 bulan 3.
Kalau kita meneliti cermat.
Maka di sana telah terjadi sebuah keadaan yang membatalkan tatib tadi.
tatib satu tahun dua ribu enam belas itu ya
Begitu tatib itu memerintahkan kepada pimpinan DPD RI.
Untuk mencabut tatib itu otomatis akan terjadi kevakuman di lembaga ini.
Berdampak kepada semua permasalahan.
Dari penggajian, administrasi dan yang lain sebagainya yang ada pada tatip itu.
Nah, ini akar persoalan. Apakah ini sudah diteliti oleh semua pihak? Ya.
Bagi saya punya analisa pribadi, sekali lagi bukan hakim agung.
Saya akan membaca ini sebagai kematian sebuah lembaga negara.
Yang dikhawatirkan oleh banyak pihak termasuk presiden.
Kalau presiden menerbitkan SK.
Oleh karena itu, langkah-langkah yang diambil oleh pimpinan yang sekarang ini.
Merupakan bagian dari penyelamatan.
Ini pendapat saya.
Menyelamatkan lembaga ini tidak mati.
Karena kalau tatibnya tidak ada, sebuah lembaga akan mati.
Bahkan bahwa akan mundur kepada tim yang lain.
Ada bagian yang perlu kita teliti, ternyata itu sudah dibatalkan semua.
Nah, ini bagian dari pendapat saya secara pribadi.
Mohon maaf kalau ada yang berbeda, tentu ini sah-sah saja.
Jadi intinya ini menugaskan kepada pimpinan DPD, maksudnya begitu ya?
Iya, untuk mengambil.
Untuk mengambil langkah-langkah.
Agar menyelamatkan lembaga ini. Oh, tidak.
agar menyelamatkan lembaga ini
Amarnya tidak berbunyi begitu.
Amarnya berbunyi untuk meminta pimpinan DPD.
Di sini berbunyi untuk memerintahkan DPD untuk mencabut tatip nomor 1 tahun 2016 itu.
Itu bunyi amarnya.
Dengan kondisi ini, maka hukum yang harus bisa menyelamatkan semua keadaan.
Hukum yang bermanfaat, hukum yang berkepastian.
Dan hukum yang berkeadilan.
Harusnya dipandang sebagai sebuah putusan atau hukum yang konkret yang saya katakan tadi.
Diambil langkah-langkah oleh semua penguasa negara.
Kalau presiden menerbitkan SK sehingga bisa dilantik.
Nah, apakah pelantikan ini salah apa tidak? Saya berbicara hal yang lain lagi.
Pelantikan dilakukan oleh seorang pejabat negara atau pejabat publik yang bukan hakim.
Itu statusnya bukan hakim beliau itu ketika menyumpah itu.
Beliau adalah pejabat publik.
Sehingga produknya tidak seperti putusan.
Kalau putusan tidak bisa dipersoalkan.
Karena itu tidak ada yang boleh dipersoalkan putusan hakim mana pun berkaitan kesalahannya.
Yang ada upaya hukum lanjutan.
Tapi ini yang hadir waktu itu adalah pejabat publik yang bernama ketua atau wakil ketua Mahkamah Agung.
Nah, kalau ada kesalahan, tentunya ini bukan kesalahan seorang hakim.
Karena beliau datang bukan sebagai hakim.
Jadi kondisi yang berbeda maksudnya ya?
Soal Upaya-upaya hukum lain masih bisa dilakukan.
Kalau dianggap ada celah yang merugikan sekelompok orang atau sebagian orang.
Prof Gayus, sebenarnya saya ingin bertanya sederhana saja.
Jadi ketika itu dibatalkan, tatib itu yang 2016 dibatalkan, apakah kembali ke yang lama artinya?
Ataukah harus membentuk tatib baru?
Putusan hukum ini terdiri dari beberapa pihak termasuk MK di dalamnya.
Nah, di MK itu juga menyangkut ada pembatalan tatip-tatip sebelumnya.
Itu yang saya temukan.
Tolong dikoreksi kalau saya salah.
Maka kalau semuanya menjadi tidak ada, maka ini satu bentuk vonis kematian dari lembaga yang pada DPD.
Karena memerintahkan untuk mencabut tatib.
Di mana roh sebuah organisasi atau lembaga itu DP adalah tatib.
Mengatur semua hal termasuk mengatur kesejahteraan anggota dan sebagainya.
Nah, ini akan dimaklumi.
Oleh karena itu demi menyelamatkan sebuah lembaga bernama lembaga negara yang konstitusional ini.
Haruslah dengan langkah-langkah seperti apa yang kita temukan hari ini.
Oke, baik Mas Erwin, Anda punya pandangan sendiri.
Artinya seperti apa? Perdebatannya kita sudah menemukan.
Perdebatannya kan adalah kembali ke tatib 2014.
Ataukah membuat tatip yang baru seperti yang dilakukan oleh Mas Nawari dan kawan-kawan DPD yang lain?
Yang setuju dengan kemudian pemilihan ketua setelah adanya tatip yang baru yang dibentuk itu.
Ada dua poin yang perlu saya tekankan.
Yang pertama, dalam membaca kekisruhan ini, pertama kita harus lihat putusan secara utuh.
Bahwa putusan itu jika dilihat pertimbangannya tidak hanya melihat aspek formil saja.
Tapi juga aspek material.
Materialnya juga batal, formilnya batal.
Artinya apa? Ada permasalahan dalam peraturan Tatib nomor 1 2017.
Dan itu diulangi lagi lewat Tatib nomor 3.
Landasan hukum yang digunakan dalam pemilihan ketua DPD baru adalah tatib yang baru jika menggunakan.
Tetapi jika kita baca pertimbangannya itu nggak sinkron.
Pertimbangannya seperti apa?
Pertimbangannya bahwa MA mengatakan bahwa tatib nomor 1 tahun 2017 secara material dan formil bertentangan dengan pembentukan perundang-undangan misalnya.
Artinya DPD harus berkaca dari itu dulu, sehingga secara tidak mau, secara mutatis mutandis.
Logika hukumnya jika aturan ini dibatalkan menggunakan yang lama.
Itu satu hal.
itu logika ada ada memang aturan hukum yang berkata seperti itu
Azas-azas hukum demikian, mutatis mutandis.
Tetapi yang menariknya bahwa ada apa ya, ada MA mengatakan kesalahan formil di sana dalam proses pembentukan.
Dan itu kayaknya saya membaca diulangi lagi dalam pembentukan peraturan nomor 3 tahun 2007 yang secara tergesa-gesa.
Itu yang pertama.
Yang kedua, tentu dalam membaca ini selain perdebatan secara tafsir.
Semantik ini ya, soal tafsir hukum ini, saya melihat harus kita lihat lebih dari itu.
Yaitu bahwa ini ada sekelompok orang DPD yang sudah migrasi ke partai politik dan kemudian mengembangkan siap politiknya.
Dpd kemudian jadi bagian dari Hanura.
Kita harus membaca dari sana.
Jadi perdebatan soal.
Tadi maksud DPD bagian dari Hanura seperti
Iya kan ketua Hanura sekarang kan Bapak Oso.
Dan sebagian dari anggota DPD sekarang sudah migrasi ke Hanura.
Nah, dan itu harus kita baca landscape politik demikian.
Bahwa DPD bukan sudah menjauh dari.
Sebenarnya salah ini desain politik sebenarnya.
Menurut saya ada interest politik yang tidak bisa kita pisahkan dari kepentingan Pak Oso sebagai ketua Hanura dengan lembaga DPD itu sendiri.
Kita tentu tidak bisa membaca secara formal legalistik soal peraturan dan kisruh ini.
Tapi juga dibalik itu ada.
Kontestasi politik yang harus dibaca lebih utuh.
Bahwa di saat ini memang suka tidak suka kita harus katakan.
Bahwa DPD sudah menjauh dari semangatnya.
Ya, representasi geopolitik menjadi.
Representasi geografi jadi representasi ideologis sekarang.
Oke, baik. Benarkah demikian, Pak Nawardi?
Kita tahan dulu ya.
Setelah jeda kami akan segera kembali mendengarkan jawaban Pak Nawardi setelah jeda berikut ini. Baik, saya izin.
Lagi tadi supaya perdebatan di saat ini itu tidak terjadi debat kusir karena Prof Gayus juga harus meninggalkan forum diskusi ini begitu ya, Prof Gayus. Jadi tadi intinya itu bisa boleh nggak kembali atau sebenarnya logika hukumnya tadi kalau meminjam istilah Mas Erwin.
Ada istilah artinya ketika peraturan yang ini dibatalkan maka kembali ke yang sebelumnya begitu, Prof. Gayus.
Itu tergantung kepada kehendak dari lembaga ini.
Apakah ini ada klausula klausula yang saya belum baca di tata tertib lembaga masing-masing itu?
Apa di situ bisa membolehkan mundur atau maju atau ini dianggap sebagai membatalkan yang sebelumnya.
Ini persoalan persoalan internal.
Tapi pandangan saya adalah saya meminta agar membaca undang-undang itu secara keseluruhan dengan asas bahwa putusan hakim adalah undang-undang yang konkret.
Yang tujuannya adalah memberikan kepastian hukum, memberikan kemanfaatan dan keadilan.
Nah, keadilan timbul adalah kalau ini dibiarkan, maka ini akan ada kematian sebuah lembaga karena tatibnya diperintahkan untuk dicabut.
Jadi bunyinya adalah memerintahkan kepada pimpinan Dewan Perwakilan Daerah.
Untuk mencabut peraturan Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia nomor 1 tahun.
Tanggal 20 Februari itu.
Dengan begitu maka lembaga ini menjadi tidak punya dasar untuk melakukan kegiatan lembaga.
Sehingga perlu penyelamatan.
Di mana penyelamatannya ya.
Dibangun oleh yang baru.
Tapi apakah itu sah apa tidak, saya tidak mencampuri sah atau tidaknya karena saya tidak berperan sebagai pemutus.
Maka itu boleh diproses kembali dan itu ruang yang diberikan kepada semua pihak untuk meminta keadilan.
Prof Gayus, terima kasih atas waktunya untuk kami mintai pendapat dan juga konfirmasi sekali lagi. Memang tadi seperti disebutkan Prof Gayus, ini adalah pendapat pribadi bukan sebagai hakim agung.
Terima kasih Prof Gayus Lumbun.

Tadi untuk menjawab Pak Nawardi.
Sebelum kita bicara lagi soal aturan hukumnya tadi.
Benarkah ini kemudian jangan-jangan ada rekayasa desain politik sebenarnya?
Tadi sempat disinggung soal Hanura dan lain sebagainya. Bagaimana?
Nah, jadi pertama saya sepakat dulu dengan apa yang disampaikan Prof. Gayus sebagai seorang ahli hukum ya.
Kalau saya bukan ahli hukum. Yang kedua saya ingin jawab dulu kecurigaan terhadap Partai Hanura.
Jadi polemik yang terjadi di lembaga DPD ini terjadi sejak tahun 2015.
Jauh sebelum Bang Oso ini menjadi ketua umum Hanura.
Kita baca di.
Track ke belakang.
Ditarik ke belakang.
Pada waktu itu ada mosi tidak percaya terhadap Bapak Irman Gusman.
Tahun 2015. Setelah itu dibuatlah suatu tatib 2000 apa.
Pansus membentuk tatip 2016 dan selanjutnya.
Dan seterusnya. Baru tahun 2000 kemarin, 2017 kemarin baru Bang Oso menjadi ketua umum Hanura.
Jadi tidak ada kaitannya.
Polemik ini sejak.
Jadi tidak ada kaitan sama sekali.
Hanya kebetulan saja yang memimpin DPD saat ini dan ketika Bang Oso menjadi ketua umum Hanura.
Dan di dalam undang-undang juga tidak dilarang kan ketua umum apa.
Partai politik juga memiliki.
Masuk ke DPD.
dibolehkan sama undang undang
Nah, selama ini tidak ada.
Bicara semangat perwalian daerah dalam DPD yang kemudian luntur itu, ya memang undang-undangnya membolehkan.
Undang-undang yang dan saya yakinkan di sini bahwa kita seakan akan berbicara kalau partai politik itu jelek, partai politik tidak.
Partai politik itu dibentuk.
Ini sebuah keinginan demokrasi sebenarnya.
Dan visi misi hampir seluruh partai politik adalah untuk bangsa.
Kenapa partai politik dianggap kalau partai politik ada di situ seakan jelek?
Padahal partai politik dibentuk hanya untuk melahirkan sebuah demokrasi di lembaga.
Baik, saya kembali ke Bu Nurma sekarang.
Bu Nurma tadi bisa cukup menjawab tidak bahwa apa yang disampaikan oleh Mas Nawardi ini.
Bahwa harusnya selain tugas pimpinan juga sebenarnya lebih baik dibawa ke paripurna.
Agar bisa mendapatkan pemahaman bersama dari seluruh anggota DPD, bukan milik pimpinan saja.
Yang kemudian justru akan terjadi semacam ini, kericuan seperti ini.
Ya, jadi tadi kan belum selesai saya menjelaskan.
Karena setelah rapat.
iya karena setelah rapat van mustadi dan pada rapat pada tidak mufarifat

Itu agenda yang kemudian sudah sampai dengan ditutup itu bisa dicek dengan risalah rapat.
Itu adalah penyampaian dari pimpinan BPD yang mana agenda dari sidang paripurna tanggal 3 April itu adalah penyampaian keputusan Mahkamah Agung.
Agenda dan lain-lain yang tidak bertentangan dengan ketentuan hukum.
Jadi pada rapat paripurna tanggal 3 April DPD RI agendanya itu adalah menyampaikan putusan MA di sidang paripurna.
Dan itu sudah selesai karena kita sama-sama tahu untuk keputusan MA tersebut otomatis itu dibacakan atau tidak dibacakan itu tetap berlaku.

Kita tahan dulu ya Bu Nurma.
kita nantikan bu nurma nanti hadir di forum ini
Kita nantikan Bu Nurma nanti hadir di forum ini.
Sesaat lagi, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan lanjutkan perbincangan pro kontra ini setelah jeda berikut.
Langsung saja kita ucapkan selamat datang pada Bu Nurmawati Dewi Wantilan.
bu terima kasih
Bu, terima kasih.
Akhirnya menembus kemacetan ya.
Kalau tadi di telepon sempat kurang jelas, Bu.
Mungkin bisa dijelaskan lagi.
Jadi kemarin itu setelah putusan MA itu keluar, apa yang kemudian membuat pimpinan DPD ini menafsirkan atau mengasumsikan bahwa kembali ke
2014. Diulangi lagi, Bu, biar clear.
Jadi kami ini taat asas hukum.
Dan otomatis keputusan MA itu wajib dijalankan.
Menerjemahkan keputusan MA itu dengan membatalkan tatib.
Amar putusannya kan membatalkan tatip yang.
2016 dan 2017.
Otomatis itu kembali kepada tatib sebelumnya yang memang dimiliki.
Katanya memang ada otomatis tidak?
Tetapi kan tidak ada tatib lain selain tatib.
Sehingga sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada di DPD RI untuk peraturan yang ada.

Itu akan kembali kepada tata tertib.
Kenapa tidak berpikir kalau misalnya dengan putusan ma ini dan khawatir akan vakum.
Sampai di situ sama ini sama Mas Nawardi.
Sampai di situ ya.
Takut vakum ketika itu dibatalkan.
Kenapa tidak berpikir kemudian menggelar membuat tatip lagi?
Tatib baru lagi ya kalau itu yang dimaksudkan itu tidak perlu.
Karena dalam Tatib 2014 itu sudah mengatur untuk hal yang seperti ini dengan kondisi seperti ini.
Kenapa seperti itu?
Karena.
Untuk kondisi terkini dengan dicabutnya dua tatib tersebut.
Di Tatib 2014 itu jelas sekali kelanjutannya adalah melakukan pemilihan pimpinan.
Karena dalam hal ini masa kepemimpinan Ketua DPD RI Pak Muhammad Saleh.
Itu sesuai dengan pada waktu pengambilan sumpah di bulan Oktober.
itu adalah sampai dengan tanggal tiga puluh satu maret dua ribu empat belas
Maret 2014. Itu landasan salah.
Sementara dua pimpinan yang lain kan tidak dilantik, tidak diambil sumpah.
Sehingga SK dari Ibu Hemas dan Pak Profesor Muhammad Faruk itu sampai 2019.
Karena kedua pimpinan tersebut itu iya tidak diambil sumpah di bulan Oktober.
Tidak ada SK yang diterbitkan.
Yang ada hanya SK pelantikan untuk Pak Muhammad Saleh yang dia berlaku sampai dengan 31 Maret 2000.
Nah, kenapa kalau misalnya pertanyaan yang sama?
Saat itu mengasumsikan putusan ma tidak kembali ke 2004.
Bukan membuat lagi yang baru.
Jadi kita sudah patuh kepada putusan ma.
Saya kira teman-teman harus patuh dan konsisten pada putusan ma.
Sudah membuat keputusan seperti itu, akhirnya kita patuh.
Dan sekarang MA juga membuat suatu keputusan melakukan pelantikan sumpah jabatan.
Maka semuanya juga harus patuh.
Itu bentuk keputusan juga.
Tadi katanya yang Itu lembaga.
Kalau hakim yang pribadi nggak mungkin.
Ma membuat keputusan bukan hakim.
Hakim atau wakil MA untuk melantik itu juga atas nama lembaga.
Itu sudah itu juga.
Keputusan. Kalau kata Pak Gayus tadi katanya masih ada upaya hukum yang bisa diambil.
Itu kan hak masing masing warga negara untuk melakukan hukum.
Bahwa atas kepatuhan.
Yang tadi belum dijawab.
Yang kemudian mengasumsikan kelompok dari Mas Nawardi ini.
Mengapa kok berpikirnya membuat tatib darus?
tidak kembali ke dua ribu empat belas
Itu adalah keinginan rapat paripurna.
Semuanya adalah keinginan rapat.
Kalau rapat paripurna menyepakati bahwa membuat tatib baru.
Dan tatib-tatib yang diinginkan oleh MA.
Pasal-pasal yang diinginkan oleh MA.
Kita rubah sesuai dengan keinginan MA.
Setelah kita rubah.
Sesuai keinginan MA.
Kita putuskan membuat tatib nomor 3 2000.
Nah, dengan tatib nomor 3 itulah.
Baru kita melakukan pemilihan.
Tapi dasar waktu itu yang memimpinkan pimpinan sementara.
Kenapa harus ada pimpinan sementara itu?
Dasarnya adalah keputusan DPD nomor 44 tahun 2007.
Tentang perpanjangan masa jabatan pimpinan DPD.
Yang sudah berakhir.
Pada tanggal
Pada waktu itu Pak Faruk sebelum.
sebelum dpd nomor empat puluh empat ya
Pada waktu itu menyampaikan jam.
Pada saat ini sudah jam menunjukkan jam
Maka kepemimpinan saya sebagai pimpinan DPD sudah berakhir.
Sudah tidak punya hak lagi untuk memimpin.
Jam 00.01 Pak Faruk menyatakan sudah tidak berlaku.
Lalu berdasarkan pasal.
Maka secara otomatis pasal 58 tatib itu.
Maka secara otomatis ada pimpinan DPD sementara.
Dari tua dan yang muda.
Maka itulah yang memimpin.
Dan akhirnya memutuskan bahwa seluruh produk-produk hukum dari MA kita terima.
Dan pasal pasal itu kita rubah.
Pasal 44 Bu, bagaimana tadi?
Keputusan yang disebutkan putusan DPD pasal.
44. Itu keputusan DPD nomor Nomor 4. Keputusan nomor 44.
Itu kalau terjemahannya Pak Nawardi dan kawan-kawan.
Seolah-olah tiga pimpinan ini demisioner.
Ya jelas tidak.
Begitu kembali ke tatib nomor 1 tahun 2004.
Ibarat baju begitu dipaskan.
Sesuai dengan kondisi yang ada.
Yang habis masa berlakunya itu hanyalah Pak Muhammad Saleh.
Untuk Bu Hemas beserta Prof Faruk.
Ya, jadi itu tetap berlanjut.
Bagaimana caranya bisa ditafsirkan bahwa dengan surat keputusan nomor 4 itu.
Bahwa tiga-tiga pimpinan ini menjadi demosioner.
Di sini tidak ada kekosongan pimpinan.
Kemudian saya ingin menyampaikan.
Pak Nawardi mengatakan taat pada asas hukum.
Kalau taat pada asas hukum dengan menjalankan keputusan MA.
Tentu tidak akan melakukan hal hal di luar itu.
Nah, sekarang setelah.
Apa contohnya hal-hal yang di luar itu contohnya apa?
Misalnya menggelar proses sidang paripurna yang sudah ditutup secara resmi.
Kemudian membuat lagi sidang paripurna lanjutan.
Yang itu tidak sesuai dengan ketentuan.
Apalagi sampai terjadi proses pimpinan sidang yang dipimpin oleh anggota tertua dan termuda.
Itu tidak ada.
Karena ini tidak terjadi kekosongan pimpinan.
Pimpinan DPD itu masih ada.
Masih ada Bu Hemas dan masih ada Prof Faruk.
Sehingga kalau itu yang diterjemahkan adalah SK nomor 4 tentang demisioner pimpinan DPD.
Itu hanya berlaku untuk ketua Muhammad Saleh.
Sesuai sumpah yang diambil di bulan Oktober.
Dia berakhir pada tanggal 30 Maret 2014.
Tidak untuk Ibu Hemas dan Prof Faruk.
Faruk begitu ya. Oke.
Sudah siap dengan jawaban, tapi saya harus kembali dulu ke Mas Erwin.
Mas Erwin, kalau Anda lihat ini sebenarnya Anda lihat itu adalah soal pro kontra 2,5 tahun dan 5 tahun atau
Atau sebenarnya ini ada kepentingan lain di belakang?
Tadi saya jelaskan bahwa selain argumentasi formal yang saya ini dibungkus itu.
Menurut saya kita tidak bisa melepaskan bahwa ada interest tertentu dari kepentingan partai politik yang masuk ke DPD.
Sehingga membuat DPD menjauhi semangat awal.
Tapi tadi sudah dijawab tadi.
Di undang-undang tidak dilarang.
Kalau Anda pengen jadi anggota dewan perwakilan lewat DPR dong.
Dengan DPD itu satu hal.
Yang kedua saya kami.
Dari apa?
Pegiat hukum reformasi hukum ini juga menyayangkan tindakan MA yang mendatangi proses pelantikan.
Menurut saya ini tindakan ini semacam banyak.
Katanya kalau tidak melantik malah akan melanggar hukum.
Ada beberapa pendapat yang mengatakan itu.
Tidak ada itu.
Itu apa aturannya tidak?
Malah sebaliknya, tindakan ma itu harus menjaga marwah mereka.
Bagaimanapun siapa pun yang datang itu akan mewakili tadi lembaga.
Tidak bisa dalam bahasa Pak Yusa.
Nggak bisa, itu bukan wakil lembaga.
Bukan pribadi.
Itu mereka datang melantik itu.
Nggak bisa, itu perwakilan lembaga.
Saya pikir ini yang membuat kita merasa publik membuat kepercayaan terhadap lembaga peradilan kita turun sekali.
Dan menurut saya ini sebuah tragedi dan banyolan hukum yang luar biasa.
Soal 2,5 tahun sama 5 tahun itu sebenarnya nggak ada lagi akhirnya.
Itu sebenarnya tidak bisa dipaksakan juga argumentasi itu.
Makanya baca putusan secara utuh.
Tidak hanya bunyi putusan, tapi juga pertimbangan hukumnya tadi.
Ketika membaca bahwa ini secara substantif melanggar peraturan perundang undangan, secara formal pun demikian.
Nah, harusnya jika berkaca dari itu DPD harus hati-hati merumuskan peraturan tatib lagi.
Tapi enggak, dalam waktu cepat kan ada lagi lah dibungkus dengan peraturan yang baru semacamnya.
Oh, kita ada peraturan macam-macamnya.
Itu terlepas dari itu ya silakan berkontestasi.
Tapi pendapat saya, akademik saya demikian.
Oke, Bu Nurma, ke Bu Nurma dulu sebentar.
Bu Nurma sendiri melihat ada interest politik tidak dari ricu ricu ini?
Sangat, sangat syarat dengan interest dan muatan politik.
Indonesia ini adalah negara hukum.
Mahkamah Agung itu adalah penjaga benteng hukum tertinggi di republik ini.
Mahkamah Agung sudah mengeluarkan surat keputusannya dan itu sudah dikerjakan, ditindaklanjuti oleh DPD RI.
Tapi toh Mahkamah Agung juga ibaratnya yang menjilat lagi.
Ibarat ludah yang sudah dibuang menjilat lagi.
Nah, ini kan menimbulkan ketidakpastian hukum kalau fenomena ini seperti ini.
Karena siapa lagi yang bisa kita ikuti kalau sudah dengan kondisi seperti ini?
Syarat kepentingan politisnya apa?
Iya, karena di sini kami melihat, bahkan publik juga bisa melihat semuanya.
Apa dasar dari Mahkamah Agung dengan mengutus Pak Suhardi untuk melakukan pengambilan sumpah dan jabatan kepada pimpinan DPD yang ilegal ini?
Berdasarkan pertimbangan apa? Berdasarkan apa itu?
Sementara sudah jelas-jelas yang kita lakukan situasi terkini itu adalah menjalankan keputusan MA.
Ditambah lagi dengan proses melahirkan pimpinan DPD yang diambil sumpahnya yang ilegal.
Semalam itu juga cacat prosedural, cacat hukum, kemudian tidak sesuai dengan mekanisme.
Selanjutnya, langkah selanjutnya, langkah hukum apa yang akan diambil, Ibu?
Ya, jadi otomatis kami akan meminta salah satu langkah hukum yang kami lakukan dalam waktu terdekat ini adalah.
Meminta kepada Yang Mulia Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia untuk membatalkan pengambilan sumpah. Dan
Celah hukumnya memang menurut Anda? Ada.
Karena ini kan otomatis apa yang dilakukan itu tidak sesuai.
Sehingga kami meminta untuk membatalkan pengambilan sumpah pimpinan DPD ilegal yang sudah dilakukan semalam.
Masih disebut ilegal, ada langkah hukum yang diambil?
Kalau Ibu Norma menyebut legal itu hak beliau untuk menyebutkan itu, saya tidak bisa menolak.
Tetapi yang jelas langkah langkah MA melakukan sumpah.
Dan janji itu saya kira sudah melalui, saya perlu apresiasi kepada MA yang sangat luar biasa.
Saya yakin MA sebagai lembaga hukum tertinggi sudah membuat suatu keputusan yang benar.
Pasti sebelum membuat keputusan sudah menyimak satu demi satu proses-proses persidangan yang ada di DPD.
Dalam proses persidangan yang 1, 2, 3, 4 yang saya jelaskan tadi dengan peraturan-peraturan yang ada.
Saya yakin dengan itu.
jadi maksud anda masalah dpd sudah selesai
Ternyata sudah benar. Berarti sekarang tinggal konsistensi kita.
Kita mengikuti benar-benar mengikuti MA atau karena ada.
Jadi yang sekarang Anda setuju pemimpin ini 5 tahun berarti?
Setuju. Dari awal setuju 5 tahun apa 2,5 tahun?
Kalau saya dari awal pinginnya membatasi seluruh ini seluruh.
Tapi karena sudah ada putusan MA, kita patuh pada putusan MA tersebut.
Patuh pada keputusan MA tidak seperti
Gantian, Bu, gantian nanti.
Nah, ini kita jadi mencari siapa yang tidak patuh, siapa yang patuh. Jadi.
Karena proses melahirkan kepemimpinan aklamasi itu Buktinya adalah sebentar, gantian, Bu, gantian ya.
Buktinya waktu rapat paripurna yang dipimpin oleh Ibu Hemas.
Ibu Hemas setelah musyawarah mufakat.
Tidak disepakati seharusnya.
Seharusnya kan voting.
Mereka tidak pernah mau voting karena apa?
Tahu kalah jauh.
hanya tiga puluh orang
Singkat saja. Itu tidak.
Yang seperti Bu Irma hanya 30 orang.
Adalah kita flashback lagi pada 2014. Tapi mereka seakan-akan mayoritas.
Pak Oso bertarung 2014 dan kalah.
Kemudian Pak Nono bertarung 2014 kalah.
Jadi itu dasarnya Tapi sekarang buktinya Itulah dasar.
Buktinya mayoritas mendukung Pak Oso, bukan mendukung.

Peraturan, membuat celah-celah yang ada untuk memuluskan keinginan.
Kita nantikan saja langkah hukumnya ya, biar tidak terjadi debat kusir.
Kalau keinginan ibu-ibu Nurma ini kita akomodir.
Loh, justru ini adalah kudeta.
Kudeta pimpinan lembaga tinggi negara yang benar-benar mengacak-acak Mengapa mayoritas sudah tidak menginginkan? Mas Indra.
Karena selama perjalanan Hukum Saya memilih.
Erwin sebagai penutup terakhir ya, Mas Erwin. Hukum tidak mengenal logika kuantitas, minoritas, atau mayoritas.
Nilai di atas hukum semuanya adalah moral tadi.
Nah, bagaimana kita membaca ini? Itu aja.
Tinggal bagaimana mencari moral ininya ya.
Ceritanya seperti apa begitu moralnya.
Moral itu kan Kita akan lihat nanti, Mas Tawan.
Nanti nggak selesai. Kita nggak usah waktu, Bu Nurma, Mas Nawardi, dan juga Mas Erwin, terima kasih.
Kita nantikan langkah hukum yang akan diambil oleh Ibu Nurma dan kawan-kawan lain di DPD.
Yang tidak setuju dengan pelantikan.

Terima kasih. Selamat malam.